Dari sejarahnya, pisang goreng merupakan makanan orang-orang Portugis.
Namun kalau misalnya nilainya masih tidak memungkinkan,
APH misalnya, penegak hukum betul-betul objektif.
Kalau bokap nyokap itu sendiri.
Serta untuk atensi korban penyalahgunaan nafsa dan ODIF sebesar 10.000 orang.
Untuk dikasih nada-nada Kalimantan dan Jawa.
Sarjana lulusan teknik informatika dari sebuah perguruan tinggi negeri di Bandung, Jawa Barat ini.
Ini menarik sekali karena sekarang justru pertumbuhan di Samarinda ini salah satu yang tertinggi.
Pengawas korupsi menjadi bagian dari korupsi.
Sementara orang kita ini.
Yaitu yang jumlah UKT-nya 500.000 hingga 1 juta.
Kita ya ini tahunya kan, ah kalau singles itu biasanya orang-orang tua.
Nanti bisa kontak di web.
Namun menurut WHO, masih ada sekitar 390 juta infeksi demam berdarah per tahun.